Kita ke Bandung ini sekarang, Fani, karena sampai saat ini Bandung masih menjadi primadona sebagai lokasi berlibur bagi para wisatawan.
Apalagi menjelang libur Natal dan Tahun Baru saat ini.
Berada di selatan wilayah Bandung, ini ada beberapa lokasi wisata menarik yang rasanya sayang jika dilewatkan.
Dan informasinya sekaligus mengakhiri CNN Indonesia Today.
Dan saya Ferdi Ilyas.
Kebun Teh Ranca Bali adalah salah satu perkebunan teh yang paling populer di wilayah Ciwidey, Kabupaten Bandung.
Kegiatan favorit yang wajib dilakukan di lokasi kebun teh ini adalah berjalan-jalan menyusuri dan membelah hamparan kebun teh.
Nah, di wilayah Bandung Selatan ini banyak sekali hamparan kebun teh yang membentang di sepanjang perjalanan saya menuju lokasi wisata yang sayang banget kalau dilewatin gitu aja.
Dengan ketinggian 1650 mdpl,
Dengan rata-rata suhu 20 derajat Celcius, pagi ini saya ingin menikmati suasana yang indah walaupun banyak kabut dan cukup dingin.
Meskipun pemandangan sepanjang jalan begitu memanjakan mata, kehati-hatian saat berkendara perlu diperhatikan.
Mengingat rute menuju lokasi wisata di Bandung Selatan ini cukup curam.
Apalagi di musim hujan seperti sekarang.
Meninggalkan perkebunan teh,
Tujuan lokasi wisata selanjutnya adalah Situ Patengga.
Situ Patenggang adalah sebuah danau yang terletak di ketinggian 1.600 meter di atas permukaan laut.
Danau ini memiliki pemandangan yang eksotis serta legenda di dalamnya.
Ya, Situ Patenggang ini memiliki luas 45.000 hektar dengan luas wilayah konservasi 123.000 hektar.
Konon mitosnya Danau Situ Patenggang ini merupakan pertemuan sejarah atau kisah cinta.
Antara Dewi Rengganis dengan Prabu Kian Santang yang sempat dipisahkan, kemudian bertemu kembali tepatnya di Batu Cinta belakang saya ini.
Kisah cinta yang melegenda mengantarkan kita kepada lokasi wisata yang menarik serta indah.
Situ Patenggang ramai dikunjungi wisatawan karena keindahan panoramanya.
Meskipun kondisi cuaca berkabut dan hujan, tidak menurunkan minat wisatawan untuk naik perahu air menuju Batu Cinta yang melegenda. Semuanya menarik.
Ya, di sini juga pengen nyoba ke itu kapal pinisinya, pengen ke situ. Dingin, dingin, saya nggak kuat dinginnya ini. Gitu dingin aja dingin. Kayaknya nggak waktunya dah, kayaknya dah mikir gitu kayaknya nggak gitu, kayaknya nih pengalaman aja ini kayaknya gitu. Selain Situ Patenggang, objek wisata lain di kawasan Ciwidey ini adalah Pinisi Resto yang berjarak
50 meter dari Situ Patenggang. Pinisi Resto adalah rumah makan dengan konsep kapal laut besar yang menghadap langsung ke arah Situ Patenggang dengan panjang 50 meter dan lebar 12 meter. Ya suasananya aja enak sih. Iya. Sejuk, adem buat para jomblo-jomblo di sini enak. Usai berjalan seharian, saatnya beristirahat. Terdapat
Akomodasi penginapan berkonsep alam, yaitu tent resort. Ada dua tipe tent resort, tipe lakeside berkapasitas 4 orang, serta tipe family berkapasitas 8 orang. Tent resort merupakan penginapan berupa tenda permanen. Selain fasilitas yang wah, dari balkon kita
Juga bisa melihat langsung Situ Patenggang. Nah, akhirnya selesai juga liburan saya kali ini. Tadi pagi kita sudah jalan-jalan di perkebunan teh menikmati udara pagi. Lanjut mengetahui sejarah dari Situ Patenggang, kemudian
Makan di restoran dengan konsep unik dan sekarang saya akan beristirahat sebelum lanjut aktivitas besok. Andiari Pratiwi, Kabupaten Bandung.